Surprise-nya bukankah sudah ditandatangani?
Presiden Joko Widodo sudah menandatangani dan mengirimkan surat presiden atau surpres. Jadi
Terkait revisi Undang-Undang Komisi Pemberantasan Korupsi kepada Dewan Perwakilan Rakyat.
Dengan terbitnya surpres ini, pemerintah setuju untuk membahas revisi UU KPK bersama DPR.
Menteri Sekretaris Negara Pratikno pada Rabu kemarin mengatakan,
Daftar inventaris masalah atau DIM yang disampaikan pemerintah dalam surpres itu.
Banyak merevisi draft RUU tentang KPK yang disusun DPR.
Jadi ini kan kewenangannya DPR lah untuk merumuskan undang-undang.
Tetapi itu kan harus disepakati bersama antara DPR dan pemerintah.
Dan pemerintah sekali lagi Pak Presiden selalu mengatakan bahwa
Institusi KPK adalah lembaga.
Negara yang independen, yang dalam hal pemberantasan korupsi.
Punya kelebihan-kelebihan dibandingkan dengan lembaga pemberantasan korupsi yang lainnya.
Sebelumnya, Presiden Jokowi menegaskan dalam revisi Undang-Undang KPK.
Tidak boleh ada pembatasan yang tidak diperlukan.
Sehingga mengganggu independensi KPK dalam pemberantasan korupsi di tanah air.
Jangan sampai juga ada pembatasan-pembatasan yang tidak perlu.
Sehingga independensi dari KPK ini menjadi terganggu.
Rencana revisi UU KPK ini sendiri telah menuai kritik dari banyak pihak.
Rabu kemarin, Jaringan Pusat Kajian Hukum dan Anti Korupsi Perguruan Tinggi seluruh Indonesia.
Juga menolak rencana revisi Undang-Undang KPK.
Setidaknya ada 30 lembaga yang bergabung dalam pernyataan sikap ini.
Pernyataan sikap yang digelar di Yogyakarta ini pun dihadiri langsung.
Oleh Ketua KPK Agus Raharjo.
Ketua KPK Agus Raharjo menyatakan bahwa KPK sedang berada di ujung tanduk.
Menurut Agus, upaya merevisi Undang-Undang KPK adalah langkah mundur pemberantasan korupsi.
Yang di masa lalu berujung pada krisis ekonomi.
Mestinya kita malah memperbarui agenda kita mengenai anti korupsi.
Ini malah balik.
Balik ke arah yang pada waktu itu yang menimbulkan krisis.
Kalau kita balik gitu loh.
Jadi ini pesan yang sangat penting sekali sebenarnya.
Jangan lupa pada sejarah.
Jangan lupa amanat reformasi.
Sementara itu, Ketua Pukat UGM Oce Madril mengatakan
Masih ada tiga upaya hukum yang bisa dilakukan.
Bila Jokowi tetap mengirimkan surpres.
Yaitu dengan melakukan gugatan di Pengadilan Tata Usaha Negara.
Atau melakukan gugatan warga negara di pengadilan negeri.
Namun bila RUU disetujui menjadi undang-undang,
Maka bisa dilakukan judicial review di Mahkamah Konstitusi.
Jangan kemudian mau melakukan pembahasan yang sudah jelas-jelas.
Melanggar prosedur, karena di ujung nanti kalau misalnya.
Ada langkah hukum yang dilakukan dan kemudian proses ini dibatalkan.
Tentu ini akan menurunkan kewibawaan presiden juga ya.
Oce menambahkan, tampak jelas bahwa RUU ini disiapkan secara senyap.
Karena sebelumnya tidak.
Masuk dalam program legislasi nasional atau prolegnas.
Tim Liputan CNN Indonesia.